Mas Al masih gak aktif lagi.
Ya, udah udah mau lowbat lagi.
Aku nggak bawa charger. Charger ketinggalan rumah Mirvan.
Kartu SIM Bapak yang lama sudah saya pindahkan ke HP yang baru.
Tinggal datanya saya pindahkan ya, Pak.
Oh, nggak usah, nggak usah.
Saya cuma butuh buat telepon kok.
Kalau gitu, silakan.
Makanan tuh jangan dimainin.
Om pulang dulu ya.
Din, kalau lo butuh bantuan gue,
Jangan sungkan untuk telepon gue, ya.
sesang dan kesini

Gak
Boleh kayak gini lagi ya.
Kamu ini jadi kotor begini kan?
Andin baru aja bertemu.
Laki-laki ini, bos. Jess? Papa. Oh banget. Yuk, balik yuk. Iya, Pak. Rafa, aku duluan ya.
Jadi dia kenal Andin. Jesse bilang laki-laki ini temannya Elsa. Jadi pasti dari dia Andin.
Tahu soal Jesse pernah dirawat di Harapan Kasih. Saya kurang waspada. Berantakan semuanya sekarang.
Di mana kamu, Din? Saya nggak tahu kamu masih di hotel itu atau enggak.
Saya harus temukan kamu. Saya harus bicara sama kamu.
gue harus beli hp baru
Saya mungkin agak lama. Jadi ini buat cari makan malam ya. Makasih.
Mana sayang? Ada di kamar, lagi tidur, kekenyangan.
Assalamualaikum.
Iya.
Elsa sama Ricky. No, ini Ricky datang ke Bandung.
Nemuin Elsa. Sebenarnya hubungan Elsa sama Ricky gimana sih, No? Mereka ada
Kamu selalu.
Lalu aja kamu bohong.
Ada apa di kamar? Lagi tidur.
Pak, jangan diganggu, Keishanya baru tidur.
Ayo kita makan malam yuk, nanti keburu dingin makanan. Ayo.
Papa mau telur?
Ya.
Elsa.
aku mau makan malam
Capek.
aku mau makan malam
Ada hal-hal yang gak bisa kita kendalikan.
Perkataan orang lain.
Dan hal-hal di masa lalu.
Tapi ada hal yang bisa kita kendalikan, Din.
ada hal yang bisa kita kendalikan din
Dan cara kita menghargai orang lain, Din.
Dan kita harus fokus pada itu aja.
Aku harus bicara sama Mas Al.
Aku coba telepon lagi deh.

aku coba telepon lagi deh

Udah udah mau lowbat lagi.
Aku gak bawa charger.
Charger ketinggalan rumah Om Irfan.
Kartu SIM Bapak yang lama.
Sudah saya pindahkan ke HP yang baru.
Tinggal datanya saya pindahkan ya, Pak.
Oh, nggak usah.
Gak usah, saya cuma butuh buat telepon kok.
Iya, makasih ya.
Makasih, Om.
Duh, mati lagi handphonenya.
Aku telepon rumah aja deh.
Tumben telepon rumah.
Bunyi. Siapa yang nelfon ya?
Halo, dengan Mirna di sini.
Mau cari siapa?
Halo Mir, ini aku Andin.
Ya Allah, Andin.
Ya ampun, gue kangen banget sama lu sama Gemoy.
Ada masalah nggak?
Pak Bos, Pak Bosnya pergi.
Kayaknya dia nyariin lu deh.
terus dia nanyain
Nelfon gue.
Gue bilang aja gue kagak tahu.
Lo sama Rena itu lagi ada di Grand Gardenia Hotel.
Gue kasih tau Pak Bos deh.
Eh, dia langsung buru-buru pergi.
Pasti dia nyari elu.
Punya siapa lagi ya kan?
Apa Mas Al cari aku ke sini?
Lo masih di sana kan, Din?
Ya udah Mir, kalau gitu makasih ya.
Ah, orang masih kangen juga pengen ngomong sama dia.
Malah ditutup teleponnya.
Kali ya.
jangan jangan masalah nyariin aku
jangan jangan masalah nyariin aku
jangan jangan masalah nyariin aku
Aku
Halo, selamat malam, Mbak.
Ada orang yang namanya Aldebaran nggak yang cariin saya?
Sebentar saya cek terlebih dahulu ya, Bu.
Maaf, tidak ada, Bu.

Ya.
Ya udah kalau gitu. Terima kasih ya.
Sama-sama, Ibu. Selamat malam.
Mas Al gak nyariin aku di sini?
Mbak Andin sama Reina.

Kenapa belum pulang juga sih, udah jam segini?